Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia New Day.
Jelang sekolah tatap muka untuk tingkat SMP di Surabaya pada awal bulan Desember.
Pemkot Surabaya menggelar tes swab untuk 5.000 murid kelas 3 SMP di Surabaya sejak Rabu pagi.
Ribuan siswa yang menjalani tes swab tersebut berasal dari 17 sekolah SMP.
Baik negeri maupun swasta yang akan terlebih dahulu menggelar sekolah tatap muka.
Sekitar 5.000 siswa yang akan melakukan sekolah tatap muka di 17 sekolah menengah pertama.
Baik negeri maupun swasta di kota Surabaya, Jawa Timur menjalani tes swab.
Seperti tes swab yang dilakukan pada siswa di SMP Negeri 1 Surabaya.
Yang digelar oleh Dinas Kesehatan Kota Surabaya Rabu pagi.
Siswa yang menjalani tes swab adalah siswa kelas 3 SMP yang menghadapi kenaikan jenjang tingkat SMA.
Pemkot Surabaya menyatakan tes swab digelar serentak selama 2 hari.
Yaitu 25 hingga 26 November.
2020. Siswa SMP 1 dari 405 siswa, tapi sampai sekarang belum.
Tahu bahwa jumlah siswa kelas 9 adalah 4.
Dari 405 itu nanti kita programkan, kita swab semua.
Pemkot Surabaya menggelar tes swab serentak selama 2 hari pada 25 hingga 26 November.
Kepada sekitar 5.000 siswa SMP di Surabaya yang lebih dulu menggelar sekolah tatap muka.
Seperti apa hasil dari tes swab?
Bagi para siswa ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima. Ya.
Selamat pagi, Rima.
Rima, terkait dengan tes swab yang diselenggarakan 25 hingga 26 November hari ini.
Apakah akan ada informasi terkait kapan akan diumumkan?
Kemudian yang kedua adalah terkait dengan fasilitas infrastruktur pendukung.
Seandainya nanti sekolah tatap muka untuk siswa SMP akan mulai digelar pada Desember mendatang.
Silakan dengan laporan Anda, Rima.
Ya, Yuda dan Amel.
Surat keputusan bersama empat menteri memang menyatakan bahwa untuk kebijakan dibukanya kembali sekolah tatap muka.
Didasarkan terhadap kondisi kabupaten kota masing-masing, termasuk dengan keputusan tersebut diserahkan seluruhnya kepada kabupaten kota masing-masing.
Begitupun yang dilakukan oleh pemerintah Kota Surabaya untuk menyambut surat keputusan tersebut.
Maka pemerintah Kota Surabaya mulai melakukan persiapan-persiapan terkait rencana dibukanya kembali sekolah tatap muka.
Terutama bagi sekitar

Untuk jenjang kelas sekolah menengah pertama yang rencananya juga akan segera dilakukan kegiatan pendidikan tatap muka.
Belum tahu pasti kapan pendidikan tatap muka itu akan diselenggarakan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Namun hal ini merupakan bagian dari upaya untuk mulai melakukan aktivitas pendidikan tatap muka.
Jika kemarin sudah dilakukan di sekitar 15 sekolahan di sekolah menengah pertama di Kota Surabaya.
Maka hari ini rencananya akan ada dua sekolah yang juga akan melaksanakan.
Yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan pemerintah Kota Surabaya.
Belum ada hasil yang dikeluarkan oleh pemerintah Kota Surabaya dari 15 sekolah yang kemarin sudah menjalani swab secara bersama.
Sementara hari ini nanti baru akan dilaksanakan pada pukul 8 pagi sampai selesai baru.
Setelah itu akan diumumkan secara bersama hasil keseluruhan dari sekitar 5.000 lebih siswa sekolah menengah pertama.
Yang sudah menjalani tes swab tersebut dan akan melaksanakan pendidikan tatap muka secara serentak.
Nanti di waktu yang sudah ditentukan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Sementara untuk hasil keseluruhan dari tes swab nantinya.
Siapa yang positif ataupun siswa yang tidak bisa mengikuti pendidikan tatap muka ini.
Tidak akan diumumkan secara terbuka oleh pemerintah Kota Surabaya.
Namun hanya akan diberikan informasi terkait keseluruhan saja dan kapan tanggal pelaksanaan pendidikan tatap muka tersebut.
Untuk kondisi yang berada di Kota Surabaya sendiri, saat ini Kota Surabaya sudah berada di zona kuning.
Itu kenapa pemerintah Kota Surabaya mulai berani untuk
Membuka aktivitas pendidikan tatap muka dan melalui proses-proses pelaksanaan tersebut.
Untuk nantinya dilaksanakan pendidikan tatap muka secara menyeluruh.
Untuk sementara memang hanya untuk sekolah menengah pertama saja.
Sementara untuk jumlah suspek yang ada di Kota Surabaya saat ini sekitar 200.
Ini sudah mengalami penurunan cukup jauh dari sebelumnya.
Jumlah keseluruhan secara total ada sekitar 16.000 lebih.
Untuk warga Kota Surabaya yang dinyatakan positif COVID-19.
Namun meski demikian, beberapa hal memang harus diwaspadai oleh pemerintah Kota Surabaya.
Jika pemerintah Kota Surabaya saat ini melakukan beberapa hal.
Yang berkaitan dengan rencana pendidikan tatap muka.
Yakni lebih dahulu memberi atau membuka pendidikan tatap muka untuk sekolah menengah pertama.
Ini merupakan bagian dari saran ataupun juga masukan dari epidemiolog.
Atau juga dari pihak UNICEF yang juga sempat memberikan saran kepada pemerintah Kota Surabaya.
Untuk melakukan pendidikan tatap muka terlebih dahulu kepada sekolah menengah pertama.
Sementara sekolah dasar dan juga sekolah taman kanak-kanak.
Untuk sementara memang masih belum diberikan kebijakan tersebut.
Terkait bagaimana pendidikan tatap muka tersebut akan dilaksanakan.
Sementara untuk pendidikan daring saat ini masih dilaksanakan secara rutin.
Seperti biasanya sebagai salah satu upaya untuk pencegahan COVID-19 juga.
Melihat tingkat positivity rate yang berada di Kota Surabaya.
Juga masih berada di angka yang berada di atas dari saran dari WHO.
Yakni sekitar 5%.
Maka pemerintah Kota Surabaya tidak bisa membuka secara keseluruhan.
Aktivitas pendidikan tatap muka di tingkat sekolah dasar.
Hanya di tingkat sekolah menengah pertama saja.
Dan juga SLB itu pun juga melalui proses-proses yang sudah disepakati.
Atau juga disarankan oleh epidemiolog.
Dan juga sejumlah pihak yang merupakan pihak-pihak pemerhati.
Anak yang berada di kota Surabaya sendiri.
Jika melihat posisi kota Surabaya saat ini.
Memang Kota Surabaya masih berada di zona kuning.
Tetapi Kota Surabaya merupakan epicentrum.
Yang juga memiliki tingkat kewaspadaan yang masih cukup tinggi.
Karena banyak sekali aktivitas-aktivitas warga kota luar kota Surabaya yang masih beraktivitas di kota Surabaya, mengingat saat ini memang sudah di
Buka secara keseluruhan bagaimana aktivitas pendidikan dan juga ekonomi serta aktivitas mobilitas seluruh masyarakat yang berada di Jawa Timur ini masih banyak melakukan aktivitas di Kota Surabaya. Kota Surabaya menjadi salah satu kota yang memiliki tingkat kewaspadaan lebih tinggi.
Daripada kabupaten kota lainnya yang berada di Jawa Timur.
Sementara jika melihat dari angka suspek sendiri.
Memang Surabaya masih berada di angka aman.
Yakni 245 atau 240.
Lebih tinggi sebenarnya di Kabupaten Malang dan juga Kota Malang sekitar 1.000 lebih.
Atau juga di Jombang sekitar 900.
Dan juga di Lumajang yang saya lihat juga angkanya cukup tinggi.
Maka perlu diwaspadai dari warga-warga yang berada di daerah-daerah.
Dengan suspek tingkat tinggi.
Ataupun juga tingkat positivity rate-nya lebih tinggi.
Daripada Kota Surabaya yang akan melakukan aktivitas.
Dan juga mobilitas ke dalam kota Surabaya.
Sebagaimana yang sudah disampaikan oleh epidemiolog sendiri.
Dan juga dari Persatuan Dokter Anak Indonesia.
Menyatakan bahwa jika pemerintah Kota Surabaya berkehendak
Membuka dan pendidikan tatap muka secara langsung.
Maka perlu diperhatikan beberapa hal.
Bagaimana siswa-siswa ini nanti berangkat ke sekolah?
Apakah mereka menggunakan transportasi pribadi?
Atau menggunakan transportasi umum.
Jika mereka menggunakan transportasi umum.
Maka pemerintah Kota Surabaya harus memberikan jaminan.
Bahwa mereka dalam keadaan aman.
Dan juga tidak dalam kontaminasi COVID-19.
Berada di luar ketika berinteraksi dengan masyarakat secara umum.
Karena memang tes swab ini hanya dilakukan pada saat awal.

Pendidikan tatap muka ini.
Maka secara rutin sebenarnya pemerintah Kota Surabaya.
Harus melakukan kontrol dan juga pemantauan.
Terhadap seluruh siswa yang nanti rencana juga akan melalui.
Pendidikan tatap muka secara langsung.
Termasuk di sana adalah tenaga pengajar.
Yang mereka akan secara langsung juga mengawal.
Dan juga mendidik anak-anak tersebut di sekolah.
Serta diharapkan pendidikan tatap muka ini.
Jadi siswa masih tetap menjalani pendidikan tatap muka.
Ini yang menjadi salah satu upaya.
Serta bagaimana pemerintah Kota Surabaya.
Bisa menjamin bahwa siswa-siswa.
Serta tenaga pengajar tersebut.
Bisa menerapkan 3M dan juga protokol COVID-19.
Secara tertib sehingga tidak.
Dikhawatirkan muncul klaster baru.
Memang ini menjadi kekhawatiran.
Dan juga momok yang lainnya ketika
Pendidikan tatap muka ini akan diselenggarakan.
Maka dikhawatirkan ada muncul klaster baru.
Jika sebelumnya memang klaster perkantoran.
Masih cukup mendominasi, maka dikhawatirkan.
Ketika pendidikan tatap muka ini.
Akan mulai dilaksanakan.
Maka klaster baru di tingkat sekolah ini.
Juga akan mulai muncul nantinya.
Yuda dan Amel. Baik, Eka Rima melaporkan langsung dari Surabaya. Terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.